Dua marquee player Persib, Michael Essien dan Carlton Cole, terancam dideportasi dari Indonesia.
Ini karena dua pemain itu belum mengantongi kartu izin tinggal sementara atau KITAS dari kantor imigrasi kelas 1 Bandung.
Dua bintang Persib, Michael Essien dan Carlton Cole, sudah ikut memperkuat Persib saat menjalani laga perdana Liga 1 Indonesia melawan Arema FC pekan lalu.
Namun mereka terancam dideportasi pihak imigrasi kelas 1 Bandung karena keduanya belum memegang kartu izin tinggal sementara, KITAS.
Padahal KITAS menjadi syarat warga asing untuk bekerja di Indonesia.
Pihak imigrasi belum menerbitkan KITAS karena belum adanya rekomendasi dari Kementerian Tenaga Kerja terhadap kedua pemain asing tersebut.
Meski kedua pemain bintangnya terancam dideportasi, namun pelatih Persib Jajang Nurjaman menyatakan optimismenya.
saya pikir cukup waktu untuk mengurus itu saya optimis dua duanya bisa main
Saya pikir cukup waktu untuk mengurus itu. Saya optimis dua-duanya bisa main.
Sebelumnya, Badan Olahraga Profesional Indonesia BOPI melaporkan Essien dan Cole ke Direktorat Jenderal Imigrasi karena belum memiliki KITAS.
Freddy Bangun, Bandung.